Aku merasakan ada yang aneh pada diriku.
Sepertinya tenaga dalamku bertambah besar.
Dan mengalir dengan sangat.
Kenapa aku tidak bisa mengingat?
Jadi, Rara Santang sudah tahu semuanya.
Pantas saja dia sangat ingin menuntutku di persidangan istana.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau sampai Kanda Prabu tahu semuanya.
Aku bisa mendapatkan hukuman berat.
Malah mungkin hukuman mati.
Aku harus melakukan sesuatu.
Jadi, kamu sudah tahu semuanya, nak.
Iya, Ibunda.
Aku sudah tahu semuanya.
Aku sudah tahu.
Kalau Ibunda sengaja mengambil botol racun itu dari kamarku.
Ibunda sengaja melakukan semua ini.
Untuk menyelamatkanku dari fitnah.
Sehingga ibunda harus menanggung hukuman dari fitnah itu.
Kenapa Ibunda melakukan semua itu?
Kenapa Ibunda rela mencelakai diri Ibunda sendiri?
Ibunda melakukan semua ini.
Demi putra putri ibunda.
Seorang ibu akan rela mengorbankan nyawanya.
Aku sempat salah paham kepada ibunda. Aku baru tahu.
Sekarang Ibunda mohon.
Kita lupakan semua masalah ini.
Jangan perpanjang lagi.
Ibunda Kentring Manik sudah meminta maaf.
Jadi ibu bunda mohon.
Jangan memperpanjang lagi putriku.
Hukum harus ditegakkan, Bunda.
Pernah mengajarkan kepada kita.
Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Dalam surat Al-Baqarah ayat 115.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Itu tidak bisa hanya sekedar dimaafkan.
Bukankah begitu, Raka?
Akan ada balasannya.
Itulah yang diajarkan Syekh Guru terhadap kita.
Dan semua itu ada kisosnya.
Dan kami telah tetapkan terhadap mereka di dalamnya.
Hidung dibalas dengan hidung.
Mata dibalas dengan mata.
Gigi dibalas dengan gigi.
Telinga dibalas dengan telinga.
Aku
Aku

Aku merasakan ada yang aneh pada diriku.
Sepertinya tenaga dalamku bertambah besar dan mengalir dengan sangat cepat.
Tapi kenapa aku tidak bisa menghentikan?
Ada apa ini? Bagaimana cara mengendalikan energi? Ah! Aku tidak bisa.
Sulit diikuti. Wah! Gerak jurusnya sangat sulit diikuti. Apa yang dilakukan oleh
Itu. Lihat di atas batu itu. Itu pasti kitab silat tingkat tinggi.